Pandemi COVID-19 membuat semua sektor usaha termasuk seni terhenti.
Namun, para seniman kini bangkit melalui karya.
Seperti yang ditampilkan oleh Sembilan Matahari dengan tajuknya Kolaborasi.
Kala, Kini, Nanti Digital Art Space yang digelar di sebuah mall di Bandung Utara, Kota Bandung.
Kali ini Sembilan Matahari menggandeng Darbotz.
Seorang seniman street art yang karyanya sudah mendunia.
Mural karya Darbotz ini sudah menghiasi di sejumlah kota besar dengan ciri khas warna hitam putihnya.
Namun untuk dapat menikmati karya kolaborasi ini,
Setiap pengunjung diwajibkan untuk mengikuti protokol kesehatan yang telah diterapkan.
Di dalam ruangan dengan luas 200 meter persegi.
Sebuah karya audiovisual imersif menampilkan paduan musik dan gambar yang sangat memukau.
Selama 30 menit, kita akan melihat kolaborasi video mapping.
Menjadi sebuah karya seni digital teknologi.
Pengunjung pun bisa interaktif hanya dengan menyentuh layar untuk mendapatkan mural.
Bisa dikatakan karya ini sebagai bentuk perlawanan untuk bisa kembali berkarya di masa pandemi COVID-19.
Yang hampir 10 bulan merenggut kebebasan para seniman.
Art yang engaging banget.
Masuk seperti masuk ke dalam dunia yang gimana gitu. Ini baru pertama lihat? Saya baru. Kan saya juga di seni, jadi saya tahu digital yang paling sedikitnya tahu lah gitu. Cuman pas melihatnya saya ngerasa bagus banget.

Bagi Adi Panuntun, hadirnya kolaborasi ini sebagai awal dari bangkitnya seni digital di masa pandemi.
Kala Kinanti ini dibuat sebagai upaya kita untuk mengekspresikan bahwa dunia kini.
Sudah sangat digital environment.
Nah, seniman mendorong dirinya untuk bisa berekspresi juga di media digital tersebut.
Dan tentunya selain berekspresi harus bisa diapresiasi oleh masyarakat.
Maka perlu ada tempat digital art space seperti Kalakiri nanti.
Yang bisa digunakan sebagai digital art gallery dalam memamerkan karya-karya seniman.
Seperti apa yang kami buat dengan Sinar Matahari dan Darbotz kali ini di sini.
Kota Bandung sebagai kota destinasi wisata.
Selalu memberikan suguhan lain dengan harapan wahana ini pun menjadi sarana edukasi dan imajinasi.
Untuk kemajuan teknologi yang diciptakan seniman digital.
Pertunjukan spektakuler ini akan berlangsung hingga Januari mendatang setiap akhir pekan.
Tony Oktora, Bandung.